Imbauan agar warga segera memasang set-top box disampaikan pemerintah Kota Banda Aceh melalui Dinas Kominfo.
Kota Banda Aceh adalah salah satu wilayah di Provinsi Aceh yang menjadi proyek percontohan migrasi siaran digital secara nasional.
Set top box merupakan perangkat untuk mengkonversi sinyal digital dengan kualitas gambar dan suara yang jernih. Ini berarti 20 D, Bang.
Perangkat hanya diperlukan untuk TV analog, sedangkan TV digital tidak diperlukan.
Karena sudah tertanam dalam perangkat televisi bawaan.
Dengan memasang set top box, masyarakat dapat menikmati lebih dari 30 saluran televisi.
Baik lokal maupun nasional dengan kualitas gambar dan suara yang jernih.
Kami menghimbau kepada seluruh masyarakat Kota Banda Aceh.
Bahwa perubahan migrasi TV analog ke digital ini adalah suatu keniscayaan.
Dan ini sangat penting karena menyangkut dengan kenikmatan.
Kita untuk menonton TV, jelas gambarnya, suaranya bersih, dan channelnya bertambah.
Pasti dengan adanya digital ini kan ada efisiensi frekuensi.
Efisiensi frekuensi itu nanti akan digunakan, nanti dialokasikan untuk kepentingan telekomunikasi.
Dan ada diversifikasi konten ya di sini, dengan ini akan menjadi program siarannya menjadi lebih banyak.
Terus ada beberapa hal juga dengan adanya ini juga.
Digital dividend itu nanti akan dialokasikan untuk internet ya.
Pihak Pemkot menyebut warga yang masih menggunakan perangkat televisi analog.
Tidak perlu membeli perangkat TV yang baru.
Cukup menambahkan perangkat set-top box dan tidak memerlukan parabola khusus untuk menerima sinyal digital.
Set top box di Kota Banda Aceh dapat dibeli di toko-toko elektronik.
Dengan harga mulai dari Rp200.000 hingga Rp350.000.
Ibnu Hajar, Banda Aceh.